Mana sih ini anak?
Harus bantuin mama dong.
Bukannya gak diangkat teleponnya.
Aduh, gak siap nih.
Kalau disuruh jadi janda.
Gak diangkat lagi.
Dalam keadaan seperti ini.
Mas berantem sama perampoknya.
Perampoknya kalah atau gimana?
Itu yang bikin Mas.
Mas B ketemu sama Boy.
Jangan sampai juga Boy nanya masalah perceraian.
Mas juga gak nyangka.
Kamu gak ngeliat?
Habis sama dia.
Ternyata memang si Boy jago berantem.
Emangnya lo?
Be pengen jadi boy.
Ya gak bisa keles.
Loh, kenapa jadi merasa bersalah, Mas?
Setelah aku pikir-pikir tadi, Mas.

Ya kan Mas nggak setuju Reva.
Jadi dia buat rekayasa kayak gitu.
Superhero udah menyelamatkan papinya Reva.
Ya pasti papinya Reva nanti bakalan setujuin.
Ya pasti begitu.
Itu rekayasa, Mas, semuanya.
Masalahnya ketika Mas ketemu dengan Boy.
Setelah perampok itu pergi.
Dan juga kaget.
Kalau ternyata yang ditaunya adalah emas.
Iya maju ke kanan.
Hah? Terus dia nanya apaan, Mas?
Kenapa mesti mikir sih?
Semoga Boy gak nanya Mas B beneran udah cerai apa enggak sama gue.
Hah, jangan sampai juga Boy tahu.
Kalau gue ini adalah nyokap tirinya Reva.
Ngomong dong, Be, cepetan.
Boy, terima kasih.
Mas Sur mintanya.
Berterima kasih sama Allah.
Gawat kalau Mas B berubah pendapat tentang Boy.
Yaudah kalau gitu caranya.
Mas harus kasih tau Reva sekarang.
eh tunggu sebentar
eh tunggu dulu
Setelah aku pikir-pikir, Mas.
Kayaknya ini bukan rekayasanya Boy deh.
Boy udah bantuin Mas.
Karena apa? Yang ada Reva.
Lo itu memang bener-bener superhero.
Tambah cinta Reva sama Boy.
Itu kan tambah bahaya juga.
Ya enggak, Mas?
Jadi gak usah dulu deh, Mas, ngomong ke Reva.
Iya juga ya.
Mas jangan mudah percaya sama anak muda zaman sekarang.
Karena anak muda zaman sekarang suka ngibulin orang tua.
Lebih pinter bohongnya anak zaman sekarang.
Mas mandi dulu ya.
Ya, udah nggak usah dibahas lagi.
Mudah-mudahan aja Boy tulus bantuin Mas.
Walaupun jujur Mas yakin ya.
Mas mandi dulu.
Semakin redup usaha gue buat deketin Boy.
Gue harus siapin rencana yang benar-benar dahsyat.
Begitu Boy tahu siapa sebenarnya mama tiri Reva.
Ini mah gak cocok namanya.
Aku tuh cuma pura-pura minta cerainya.
Kenapa jadi kayak beneran begini ya?
Aduh, gimana dong?
Masa jadi kayak senjata makan madam.
Kalau misalnya si papa benar-benar menggugat cerai mama.
Mama harus gimana?
Apa yang harus saya lakukan ya?
Apa yang harus Mama lakukan?
Supaya bisa mencegah papa menggugat cerai.
Ah, lagian si papa sih pakai pengacara segala.
Adriana juga harus tanggung jawab nih.
Ini kan idenya Adriana.
Dia harus bantuin aku cari solusi.
Ya, bener bener.
Adriana kan cantik.
Adriana kan cerdas.
Yang ada kalau semua kebongkar.
Boy pasti benci sama gue seumur hidupnya.
Kok teleponnya nggak diangkat?
Aduh, ini lagi nambah.
Kok gak diangkat angkat sih?
Gak tahu apa ini urgent.
Harus bantuin mama dong. Gimana nih, mama cantik lagi stres.
Bukannya gak di.
Aduh, gak siap nih kalau disuruh jadi janda.
Gak diangkat lagi.
Telepon sampai diangkat.
Telepon aja terus.
Oke, kali ini diangkat.
Kali ini diangkat, harus diangkat.
Kok nggak diangkat teleponnya?
Iya, nggak penting Mas, biarin aja lah, males juga.
Kalau nggak penting, nggak mungkin dia telepon kamu terus-terusan.
Rempong gak pengertian banget sih.
Maksa banget gue harus angkat telepon dia.
Ya udah kalau gitu biar Mas yang ambil aja ya. Mas, aku aja yang ngangkat. Bentar. Halo? Aduh, ngapain juga sih?
Si Mas B pakai ngikutin gue. Iya, halo Tante. Halo Adriana. Tante serius banget nih.
aduh ngapain juga sih mas bebek yang ngikutin gue
Sama tante kalau aku tuh gak bisa terima tawaran kerjaan tante kali ini, Tante.
Adriana, Caka sembung banget sih, salah sambung tahu.
Tante tuh minta tolong sama kamu untuk cariin solusi kalau tante ini bener-bener mau dicerai nih.
Sama Om, acting kita itu udah gak berhasil.
Masa pura-pura jadi kenyataan, Adriana, kamu tuh gimana sih?
Tante kan gak mau kalau ini terjadi beneran.
Kok sinyalnya jelek banget? Tante, suara tante putus-putus gimana, halo?
Kok mati sih teleponnya?
Aduh, gimana sih Adriana ini?
Harus diangkat, harus diangkat. Urgent.
Adriana, gimana sih kamu gak aktif handphonenya?
Kalau habis baterainya dicas, habis pulsa yang diisi.
Kalau nggak ada sinyal emang kamu di mana sih, di kaleng apa?
Aduh, aduh, ya Allah.
Aduh ya Allah, jujur nih ya Allah, waktu itu tuh cuma acting.
Ya Allah, cuman pura-pura.
Swear deh, gak beneran mau cerai sama papa.
Lagian bener-bener gak siap tau jadi janda.
Nggak mau jadi janda kek.
Kembang desa kek, kembang RT kek.
Gak mau pokoknya, ya Allah gimana sih?
Mas? Ya, telepon dari siapa sayang?
Dia ngotot banget nawarin.
Aku kerjaan, aku udah bilang aku gak mau.
Tapi tetep dia ngotot.
Udah lemas.
Gak usah dibahas.
Mas, dengar nggak?
Perut aku lagi nyanyi-nyanyi.
Makan yuk, lapar.
Ya udah, daripada dia galau mendingan kita makan. Yuk.